Hari ini hari Senin pertama pemberlakuan PPKM darurat dan kita lihat faktanya di lapangan sejak pagi tadi.
Terjadi penumpukan kendaraan di sejumlah penyekatan masuk ke ibu kota dari daerah-daerah penyangga.
Dan juga ada kepadatan yang terjadi di Jakarta imbas dari penyekatan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Lalu bagaimana daerah penyangga ibu kota menerapkan PPKM darurat dan seperti apa pelaksanaan penyekatan masuk ke ibu kota?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua wali kota daerah penyangga Jakarta.
Ada Pak Benyamin Davnie dari Wali Kota Tangerang Selatan dan juga ada Kang Bima Arya, Wali Kota Bogor, Jawa Barat.
Selamat malam Pak Benyamin, Kang Bima Arya, apa kabar? Sehat?
Selamat malam, alhamdulillah baik. Baik.
Bapak Wali Kota, kita mau coba mengecek dan bertanya langsung kepada Wali Kota Bogor dan juga Wali Kota Tangsel.
Berkaitan dengan penyekatan yang dilakukan di wilayah Anda masing-masing.
Saya ingin ke Pak Benyamin terlebih dahulu.
Pak, kalau kita lihat hari ini sejumlah titik di Tangsel menuju ke Jakarta masih banyak masyarakat warga yang mungkin bingung dan juga akhirnya harus putar balik dan menumpuk di beberapa lokasi.
Apa yang sebetulnya terjadi, Pak Benyamin? Apakah ini masyarakat yang belum mengetahui informasinya atau memang ada upaya-upaya untuk menerobos yang dilakukan oleh warga?
Dalam 2 hari.
Ini memang informasi yang kami kumpulkan di lapangan itu kebanyakan masyarakat belum mengetahui mengenai PPKM darurat ini yang intinya antara lain adalah penutupan dan penyekatan beberapa titik-titik Tangerang Selatan yang berbatasan dengan daerah sekitarnya, Bogor, DKI Jakarta, Depok, dan seterusnya.
Kebanyakan seperti itu, Pak Renat.
Ini belum mengetahui.
Artinya apakah memang masyarakat yang belum terinformasi atau seperti apa kemudian sosialisasi paling tidak yang dilakukan oleh Pemkot Tangsel terkait dengan aturan ini?
Ya, kami terus melakukan sosialisasi ya.
Melalui berbagai macam melalui media sosial dan lain lain sebagainya.
Kami gandeng para masyarakat, kami akan ajak serta para asosiasi-asosiasi.

Kami akan langsung menerapkan sanksi apabila masyarakat.

Jelaskan melalui pertemuan atau masyarakat.
Oke baik, saya ke Kang Bima Arya.
Kang Bima, kalau kemudian di Bogor, bagaimana penyekatan yang berlangsung sampai dengan hari ini, termasuk juga untuk membatasi masyarakat yang mau masuk ke Jakarta mengingat sedang berlaku PPKM darurat?
Kalau kita lihat di lapangan memang sejak berlakunya PPKM.
Mobilitas warga agak berkurang.
Tetapi frekuensinya atau volumenya ini belum maksimal seperti yang ditargetkan.
Tadi kami melakukan rapat koordinasi dengan Pak Luhut.
Kemudian di situ dipaparkan datanya, data mobilitas yang dimiliki oleh pemerintah pusat.
Padahal targetnya untuk PPKM ini agar efektif.
Nah, artinya apa?
Mobilitas ini belum sepenuhnya ditekan.
Nah, kalau kita lihat di lapangan, yang terjadi adalah seperti yang disampaikan Pak Wali Kota Tangsel tadi, Pak Benyamin, betul.
Bahwa warga masih banyak dibingungkan.
Mana yang masuk sektor esensial, non esensial, dan kritikal.
Ada pertanyaan tadi misalnya dari teman-teman notaris.
Kantornya ini masuk sektor esensial atau tidak.
Karena terkait dengan fungsi ekonomi.
Kemudian ada pertanyaan juga dari karyawan buruh yang masih bingung ya.
Mereka merasa bahwa mereka masuk sektor esensial karena ekspor dan sebagainya.
Jadi ini PR kami di lapangan, tadi kami konsolidasikan lagi dengan Satgas.
Jadi bagian hukum, Perindag ini akan mensosialisasikan lagi lebih gencar begitu ya.
Termasuk ada pertanyaan apakah baju-baju yang ada di
Saya kira semakin banyak yang dilonggarkan semakin tidak berarti.
Nah, karena itu kami sepakat bahwa tidak ada tawar menawar.
Kalau dipastikan itu non esensial maka tidak boleh buka.
Nah, ini pun yang sebenarnya harus diluruskan ya.
Karena di Jakarta banyak yang tidak jelas.
Sehingga mereka masih masuk, mereka masih bekerja.
Sehingga mobilitas Bodebek ini belum terkurangi secara maksimal.
Artinya Anda melihat di satu sisi memang ada masyarakat yang belum terinformasi dengan baik soal sektor esensial atau tidak.
Tapi di sisi lain juga di Jakarta masih banyak juga yang tidak jelas dalam aturan soal perkantoran tadi itu, Kang Bima.
Betul, bukan saja karyawannya ya, tapi lebih kepada pemilik usahanya.
Ya, pemilik usaha perkantoran, apakah mereka masuk atau tidak.
Nah, saya kira 1-2 hari ini memang harus lebih gencar lagi sosialisasi.
Oke, Kang Bima tadi agak detail ya yang tadi saya tangkap dari pertanyaan-pertanyaan yang masuk ke Anda soal apakah berdagang baju masuk dan sebagainya.
Nah, menjawab pertanyaan pertanyaan detail itu agar masyarakat bisa tahu dan paham bahwa mereka bekerja di sektor yang mana.
Ini bagaimana Kang Bima? Karena tentu banyak orang yang masih bertanya-tanya mungkin sampai dengan malam hari ini.
Kami lakukan sosialisasi dengan semua kanal seperti tadi siang.
Saya mengundang secara
Langsung ya, offline ya, supaya lebih jelas begitu.
Di tempat terbuka para pemilik usaha, ada PHRI, ada kemudian perbankan, konsultan, teman-teman HIPMI dan sebagainya agar jelas.
Nah, ini secara offline aja, secara tatap muka ini debatnya cukup panjang begitu.
Jadi memang kita harus arahkan seperti itu.
Nah, di samping itu kita juga sebarkan flyer-flyer digital, informasi lewat media.
Mengenai pembelahan ya, definisi atau kategorisasi mana esensial, non esensial, dan kritikal.
Oke, Pak Benyamin, hal yang sama apakah terjadi juga dengan Anda dan mungkin sejumlah masyarakat di Kota Tangsel?
Ada yang masih kemudian bingung soal esensial dan juga yang tidak esensial.
Ini seperti apa penjabarannya dari Anda, Pak?
Gimana Mas, putus-putus suaranya? Ya.
Halo Pak Wali Kota, bisa mendengar suara saya Pak Benyamin?
Ya, putus-putus Pak Reinhard suaranya, mohon maaf.
Bisa diulangi? Saya ulangi Pak Benyamin.
Apakah hal yang sama yang tadi disampaikan oleh Kang Bima Arya soal masih banyak yang bingung antara esensial dan juga non esensial?
Itu juga terjadi di wilayah Anda.
Nah, untuk menjelaskannya itu seperti apa perdebatan soal itu?
Ya, betul memang.
Banyak perdebatan di lapangan ya ketika kami melakukan sosialisasi.
Ataupun kami ketika melakukan penyekatan di lapangan.
Ataupun ketika kami melakukan operasi justisi.
Titik-titik tertentu di tempat-tempat kuliner dan lain-lain sebagainya.
Ada pertanyaan satu toko katanya kami menjual barang-barang kelontong.
Tapi sisanya selebihnya barang-barang apa namanya yang terkait dengan COVID.
Apa aja? Ada jual masker, ada jual hand sanitizer.
Berapa persen dari semua apa namanya yang dijual di situ.
Ya, kira-kira 25%.
Kalau 25% enggak, saya bilang itu bukan sektor yang diatur di ini.
Berarti harus tutup.
Antara seperti demikian, Pak Reinhard.
Jadi kita mencoba menjelaskan sejelas-jelas.
Yang sedetil-detilnya, karena dalam instruksi Menteri Dalam Negeri tadi.
Sudah sangat jelas lah, tinggal dipahami saja oleh masyarakat.
Seperti demikian perdebatan kita di lapangan.
Oke, tapi apakah Anda kemudian masih memastikan bahwa seluruh pos-pos penyekatan
Memang dijaga oleh pihak aparat sehingga tidak ada masyarakat yang bebas saja.
Kemudian begitu keluar masuk dari Tangsel menuju ke Jakarta atau mungkin sebaliknya?
Betul, betul. Kita semua titik Tangerang Selatan yang berbatasan dengan DKI Jakarta.
Dengan Depok, dengan Bogor, dengan Kabupaten Tangerang.
Juga itu kita tempatkan beberapa orang gitu ya, beberapa pasukan.
Paling tidak karena begini, kami membagi satu kecamatan itu.
Ada 7 kecamatan, kami membentuk 7 tim.
Jadi di luar penyekatan yang dilakukan oleh Polres dibantu oleh TNI.
Dan dari Satpol PP kami serta dari Dinas Perhubungan.
Kami juga membentuk 7 tim penegakan protokol darurat ini, Pak, PPKM darurat ini.
Itu bahkan dibantu oleh anggota dari Batalion Kavaleri di Kota Tangerang Selatan.
Jadi mudah-mudahan ini cukup efektif untuk membuat pergerakan mobilitas orang.
Di Tangerang Selatan ini semakin berkurang selama PPKM darurat ini.
Pak Benyamin dan juga Kang Bima Arya, kita harus break.
Nanti kita akan lanjutkan soal apakah kemudian perlu ada penebalan petugas.
Ataupun aparat di titik titik penyekatan yang ada di wilayah Anda masing-masing.
Dan bagaimana kemudian penerapan PPKM darurat di wilayah Anda.
Terutama untuk bisa membatasi masyarakat untuk tidak keluar rumah.
Terutama bagi mereka yang tidak bekerja di sektor esensial.
Kami akan segera kembali sesaat lagi. Saya masih bersama dengan
Wali Kota Bogor dan juga Wali Kota Tangerang Selatan. Saya akan ke Kang Bima Arya sekarang. Kang Bima, kemarin kita lihat memantau ya bagaimana.

Selain masih banyak masyarakat yang bingung soal sektor esensial dan juga yang non esensial.
Kami lihat pengelola restoran, kafe yang besar-besar ini sudah lebih paham gitu.
Karena memang mungkin ya sudah ada instruksi dari atasannya, pemiliknya, pemilik grupnya begitu.
Tetapi yang menjadi persoalan adalah warung-warung bakso, warung Tegal, warung-warung kecil itu.
Susah ya, karena mereka kan juga nggak bisa hidup dari online.
Kalau restoran restoran cepat saji itu sudah bisa, sudah berjalan sistem online-nya begitu.
Tetapi kalau yang tadi saya sebutkan, warteg, warung bakso dan sebagainya kan enggak, mereka makan di situ.
Nah, ini yang harus kami lakukan komunikasi dengan baik begitu sehingga mereka bisa paham.
Nah, hari pertama praktis kami tidak memberikan sanksi, tetapi mulai.
Tadi ini sudah mulai diberlakukan sanksi.
Itu realita di lapangan.
Oke, sanksi yang diberlakukan seperti apa, Kang Bima?
Terutama juga bagi mereka yang melanggar di pos penyekatan.
Penyekatan kami ini hanya malam.
Kami kan nggak ada penyekatan lain-lain.
Jadi cuman malam dari jam 21 sampai jam 24 ini di protokol-protokol jalan protokol di Bogor ini kita tutup gitu.
Nah, tetapi siang itu seperti biasa aja.
Jadi kalaupun ada mobilitas yang tinggi ini dari Bogor Jakarta, ini karena yang saya sebutkan.
Tadi karena banyak milik usaha atau kantor di Jakarta yang masih buka begitu.
Sehingga mobilitasnya kadang.
Tapi untuk masuk ke Bogor hari-hari biasa ya tidak kami sekat.
Yang kami sekat hanya di atas jam 21.00 sampai jam 24.
Oke, Pak Benyamin, apakah hal yang sama juga Anda rasakan dalam arti begini?
Masih banyak perkantoran di ibu kota yang tidak mematuhi aturan itu.
Sehingga kemudian masyarakat yang tinggal di kota kota penyangga juga akhirnya tidak punya pilihan harus masuk ke ibu kota.
Di Tangsel, kebetulan penyekatnya kami sepakati di Forkompimda ini 24 jam kurang lebih, Pak.
Jadi pagi sampai pagi lagi begitu dengan petugas yang bergantian karena ada hanya 3-4 titik di Tangerang Selatan.
Di soal kantor di Jakarta yang masih buka.
Saya berharap bahwa Pak Gubernur atau Pak Menteri terkait.
Misalnya Pak Menteri Tenaga Kerja yang tadi kita diskusikan.
Pak Menko Luhut itu bisa juga melakukan pengaturan ke unit-unit yang di bawah tanggung jawabnya atau di bawah kewenangannya.
Tapi dari Tangerang Selatan, sepanjang bukan bekerja di sektor esensial.
Mau di Jakarta atau di luar di mana tempat lagi, itu di Bogor, di Depok dan seterusnya.
Ya terpaksa harus kami putar balikan gitu Pak. Di Tangerang Selatan seperti demikian.
Oke, Pak Benyamin, dari diskusi dengan Menko Marves tadi,
Apakah ada solusi kemudian bagaimana soal masyarakat ini yang masih tetap harus masuk?
Padahal mereka bukan masuk ke sektor esensial.
Apa kemudian jawaban atas problematika ini?
Jadi memang kami berharap karyawan itu karena berangkat.
Karena memang masih diharuskan kerja oleh kepala kantornya mungkin ya di sana.
Oleh karena itu kami berharap ada pengaturan di tempat kerjanya.
Dan ini bukan wilayah Kota Tangerang Selatan.
Pak Gubernur Anies atau melalui Pak Menteri yang terkait.
Menteri Tenaga Kerja, Menteri Perindustrian, dan seterusnya.
Terkait dengan kewajiban mereka.
Jadi kami berharap bahwa kalau bukan sektor esensial ya memang harus tutup seperti demikian.
Karena itu bukan wilayah kami, maka kami hanya mengatur mobilitas warga Tangerang Selatan.
Yang keluar Tangerang Selatan. Seperti demikian, Mas, yang kita sekat selama ini.
Ya, penyekatannya kalau besok apakah ada yang berubah, Pak Benyamin?
Atau ada dipertebal lagi untuk aparat yang berjaga-jaga?
Ya harus kita pertebal, Mas.
Tebal, bahkan selama ini karena kami menyekat selama 24 jam.
Maka dibuat rolling begitu.
Paling tidak ada dua regu di setiap titik yang berkaitan.
Terdiri dari anggota Polri, TNI, Satpol PP, Dinas Perhubungan, dan rekan-rekan yang lainnya.
Jadi harus ada penebalan.
Harus ada penebalan.
Terutama mohon maaf ya dari jajaran Polri yang memang punya otoritas untuk melakukan penilangan dan lain lain sebagainya.
Kalau terjadi pelanggaran di lapangan.
Kami dari Satpol PP akan kami tambah tiap titik itu 10 sampai 20 anggota lagi, Pak.
Akan kami tugaskan.
Kami tarik dari Tramtib kecamatan dan beberapa unit-unit kerja yang lain.
Kang Bima ada tambahan terutama soal penebalan ya, apakah
Itu juga besok akan dilakukan di Pemkot Bogor untuk menyukseskan PPKM darurat ini.
Karena tadi kami menerima angka yang dipaparkan oleh Pak Menko Luhut.
Bahwa pengurangan mobilitasnya belum maksimal.
Maka kami mengevaluasi langkah-langkah kami.
Saya bersama Pak Kapolres dan Pak Dandim tadi.
Kemungkinan besar arahnya adalah menambah waktu untuk penyekatan, menambah titiknya juga.
Bahkan ada rencana juga untuk memperketat ya pengawasan arus masuk ke Kota Bogor.
Jadi kalau selama ini hanya jam 21.00 ke atas.
Saya kira model di Tangerang Selatan bisa juga menjadi model yang baik untuk di Kota Bogor.
Jadi kemungkinan besar memang akan dilakukan pengetatan dan penebalan.
Baik, Kang Bima dan juga Pak Benyamin.
Sedikit banyak saya bisa tangkap kemudian apa problematika yang terjadi dari yang paparan Anda berdua terkait dengan.
Masih banyaknya warga yang berusaha untuk masuk ke penyekatan.
Yaitu masih banyaknya kemudian orang orang yang masih bekerja.
Padahal mereka bukan di sektor esensial.
Dari situ kemudian apa yang ingin Anda sampaikan kepada masyarakat di kota masing-masing?
Agar mulai besok paling tidak sudah tersampaikan informasi soal penyekatan.
Dan juga menghimbau lagi untuk lebih baik di rumah.
Karena keadaan sedang tidak baik-baik saja.
Saya ke Kang Bima dulu.
Hari ini kasus positif corona mencapai titik yang sangat tinggi.
Kembali mencatatkan rekor di Kota Bogor, yaitu 562 kasus positif.
Kemudian setiap hari kami menerima laporan kenaikan jumlah pemakaman berdasarkan protokol COVID.
Nah, karena itu kepada warga Bogor untuk kesekian kalinya.
Ingin kami ingatkan bahwa hari ini kondisi darurat.
Lebih baik di rumah saja.
Tidak ada lagi waktu untuk hal-hal.
Yang tidak penting, tidak urgent.
Dan kalau Anda terpapar, Anda sakit,
Maka sudah dipastikan akan menemukan kesulitan.
Untuk mendapatkan kamar di rumah sakit, tempat tidur, dan lain-lain.
Pemerintah kota mengupayakan berbagai langkah.
Tapi ujung-ujungnya semua berpulang pada diri sendiri.
Sayangi nyawa Anda, sayangi keluarga Anda.
Baik, Pak Benyamin, Pak Wali Kota silakan.
Keterisian tempat tidur di rumah sakit.
Yang kami jadikan rujukan COVID ini.
ICU sudah 100%.
Kemudian tempat tidur isolasi sudah 87%.
Ini sudah lampu kuning menuju lampu merah.
Begitu untuk tempat tidur isolasi.
Kami tidak akan.
Tidak bisa kebayang lagi kalau masih.
Chain ini bertambah.
Oleh karena itu kembali kepada kesadaran individu.
Seperti tadi Kang Bima sampaikan.
Udah sampai tanggal 20.
Sampai tanggal 20.
Tahan diri untuk tidak bepergian.
Nggak akan sampai.
Belangsak banget gitu, Pak.
Kalau kata orang Betawi mah gitu kan.
Dari pilihannya sakit kena COVID.
Sekarang ini banyak sekali yang.
Belum lagi kalau bicara keterbatasan.
Kelelahan tenaga kesehatan kami.
Dan lain-lain sebagainya.
Jadi pilihannya ada di individu-individu masyarakat.
Covid.
Persoalan mobilitas ini hanya sampai tanggal 20 aja dulu.
Kalau tanggal 20 kita lewat,
Ya, insya Allah kehidupan akan kembali normal.
Jadi saya sangat berharap.
Bahwa yang sudah diatur di dalam Inmendagri nomor 15.
Tahun 2021 ini.
Kita patuhi sekuat-kuatnya oleh semua masyarakat Tangerang Selatan.
Baik, kita lihat besok mudah-mudahan ada.
Peningkatan kepatuhan dari masyarakat.
Untuk tidak keluar dan bagi mereka yang keluar.
Ataupun beraktivitas hanya mereka yang kemudian.
Bekerja di sektor esensial.
Terima kasih banyak Kang Bima Arya.
Wali Kota Bogor, Pak Benyamin Davnie.
Wali Kota Tangerang Selatan untuk waktunya pada malam hari ini.
Sehat selalu Bapak-Bapak Wali Kota.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.
Terima kasih. Malam.
Nun.